Rencana pemindahan ibu kota dari Jakarta ke Kalimantan Timur harus memikirkan berbagai aspek selain ekonomi, sosial, dan budaya.
Aspek pertahanan juga harus dipikirkan. Apa saja tantangan pertahanan di Kalimantan saat ini? Berikut ulasannya.
Ibu kota sebuah negara bukan hanya sebuah tempat untuk menjalankan roda pemerintahan saja, tetapi juga sebagai sebuah simbol kedaulatan negara.
Dalam perspektif pertahanan, jatuhnya ibu kota negara bisa jadi merupakan jatuhnya seluruh negara ke tangan musuh.
Karena itu, ibu kota negara wajib dijaga dengan ketat.
Jakarta sebagai ibu kota negara Republik Indonesia memiliki pertahanan yang memadai dan berlapis.
Berlokasi di Pulau Jawa, invasi atau serangan kemungkinan melalui udara dan laut.
Untuk pertahanan udara, Jakarta memiliki pangkalan udara Halim Perdana Kusuma.
Meski Lanud ini hanya dihuni skuadron angkut dan VIP, secara cepat bisa diperkuat dengan pesawat tempur.
Karena sarana dan prasarananya cukup lengkap.
Selain itu, pesawat tempur musuh bisa dihadang sebelum memasuki wilayah udara Jakarta.
Di utara Jakarta terdapat Lanud Pekanbaru dan Pontianak yang berisikan jet tempur F-16 dan Hawk.
Dari selatan pun demikian.
Serangan udara dari selatan bisa dihalau dari Lanud Iswahyudi Madiun dengan pesawat tempur F-16 dan T-50.
Jikapun musuh masih bisa memasuki wilayah udara Jakarta, sejumlah artileri pertahanan udara siap menghadang.
TNI AU misalnya memiliki meriam dan rudal pertahanan udara yang siap memayungi ibu kota.
Sementara TNI Angkatan Darat memiliki satu resimen pertahanan udara di bawah kendali Kodam Jaya.
Serta Batalion Artileri Pertahanan Udara di bawah Komando Divisi Infanteri 1 Kostrad.
TNI Angkatan Laut juga bisa melakukan penghalauan dengan rudal-rudal yang ada di kapal perang.
Yang ditempatkan di Pangkalan Armada 1 di Pondok Dayung serta Batalion Arhanud Marinir.
Di sisi maritim, Jakarta dilindungi oleh Komando Armada 1 yang berpangkalan di Pondok Dayung.
Pangkalan ini dilengkapi sejumlah kapal perang fregat, kapal cepat rudal, serta sejumlah kapal patroli.
Termasuk juga satuan khusus seperti Kopaska, Denjaka, dan Intai Amfibi Marinir.
Jika musuh bisa menjejakkan kaki di daratan Jakarta, kekuatan darat yang cukup besar siap menghalau.
Kodam Jaya memiliki Brigade Infanteri Pengamanan Ibu Kota yang berisikan 3 batalion infanteri mekanis,
Dua batalion kavaleri, serta satu batalion artileri medan.
Jangan lupa, tak jauh dari Jakarta, tepatnya di Cilodong,
Terdapat Divisi 1 Kostrad dengan kekuatan yang
Sangat besar, yaitu terdiri dari dua brigade infanteri para raider dan raider.
Batalion kavaleri dengan tank Leopard serta satu kompi kavaleri.
Jumlah ini belum termasuk satuan pendukung seperti Zeni, angkutan, hingga perhubungan.
Jika kekuatan ini masih belum cukup, masih ada satuan elit Kopassus yang bermarkas di Serang dan Cijantung.
Pemerintah telah menetapkan Penajam Paser Utara dan Kutai Kartanegara sebagai calon ibu kota baru.
Sebagai wilayah yang baru dikembangkan, wilayah ini belum memiliki pertahanan yang memadai.
Pulau Kalimantan sendiri memiliki perbatasan darat langsung dengan Malaysia.
Meski kita tidak sedang berperang dengan Malaysia,
Tetapi pepatah dalam dunia pertahanan menyebutkan,
Tetanggamu adalah musuh terdekatmu.
Malaysia sendiri telah lama mengembangkan wilayah Sabah dan Sarawak sebagai basis pertahanan.
Di Matra Darat, Malaysia membangun Komando Wilayah Timur dengan kekuatan dua divisi tempur.
Divisi ini terdiri dari 3 brigade infanteri, 8 batalion infanteri,
Batalion Kavaleri, 1 batalion dan 1 kompi artileri Medan,
Serta 4 resimen Askar Wataniah.
Jumlah ini belum termasuk satuan pendukung seperti Zeni, perbekalan dan angkutan kesehatan, dan lainnya.
Selain itu, satuan-satuan tempur itu dilengkapi dengan tank tempur utama PT-91M.
Tank Scorpion, artileri roket, dan meriam kaliber besar.
Hingga berbagai jenis rudal pertahanan udara dan anti-tank.
Indonesia sendiri memiliki dua kodam di wilayah Kalimantan.
Yaitu Kodam 12 Tanjung Pura dan Kodam 6 Mulawarman.
Namun lokasi kedua Kodam ini jauh dari calon ibu.
Kota baru. Dua Kodam ini memiliki total 13 batalion infanteri.
Batalion Artileri Medan.
Serta satu detasemen pertahanan udara.
Di atas kertas, jumlah satuan ini terlihat imbang.
Namun dari sisi kesenjataan, Malaysia lebih unggul.
Tank PT-91M Malaysia misalnya,
Bukan lawan tanding tank AMX-13 milik TNI AD yang telah berusia tua.
Di lautan, Malaysia memiliki total 6 pangkalan tempur.
Serta satu pangkalan dalam proses pembangunan.
Pangkalan itu terletak di Sampurna, Sandakan, Sepanggar, Labuan, Kuching,
Serta pangkalan lepas pantai di Kepulauan Spratly.
Pangkalan-pangkalan ini mampu dilabuhi kapal perang ukuran besar.
Bahkan Pangkalan Sepanggar merupakan pangkalan kapal selam.
Sementara gelar TNI AL di Pulau Kalimantan hanya terdapat dua pangkalan utama.
Yaitu Lantamal Pontianak dan Tarakan.
Sisanya hanya berupa lanal yang biasanya tidak memadai untuk berlabuh kapal perang besar.
Lokasi Lantamal Pontianak dan Tarakan sendiri.
Dari Penajam Paser Utara, serta Kutai Kartanegara.
Di udara, Malaysia memiliki dua pangkalan udara berukuran cukup besar.
Yaitu di Labuan dan Kuching.
Di Labuan, pangkalan udara Malaysia ditempati oleh pesawat tempur Hawk.
Pesawat Hercules, serta sejumlah helikopter.
Sementara pangkalan udara Kuching adalah markas pesawat CN-235 serta helikopter Nuri.
Meski demikian, radius tempur pesawat tempur yang ditempatkan di Semenanjung Malaysia.
Pun mampu mencapai Kalimantan Timur.
sementara pangkalan udara besar berukuran cukup besar
TNI AU di Kalimantan hanya terdapat di Pontianak,
Yang menjadi markas pesawat tempur Hawk dan skuadron intai tanpa awak.
Penajam Paser Utara serta Kutai Kartanegara sendiri belum memiliki pangkalan udara memadai.
Selain untuk pertahanan udara, pangkalan udara di ibu kota juga diperlukan.
Untuk pelayanan angkutan kepresidenan dan VIP.
Serta menyelamatkan diri jika terjadi situasi darurat.
Semua skenario ini hanyalah proyeksi ancaman dengan Malaysia.
Bagaimana dengan negara lain? Cina misalnya?
Di Laut Cina Selatan, Tiongkok getol membangun sejumlah pangkalan militer terdepan.
Yang terdekat dengan Pulau Kalimantan adalah Mischief Reef serta Fiery Cross Reef.
Pangkalan ini masing-masing berisikan 24 jet tempur serta berbagai sistem peluru kendali.
Dari dua pangkalan ini, pesawat tempur dan pembom Cina.
Bisa dengan mudah mencapai calon ibu kota baru di Kalimantan Timur.
Kita semua percaya bahwa TNI akan menjaga dan menegakkan kedaulatan.
Serta keselamatan negara termasuk ibu kotanya.
Tapi sejumlah analisis ini menyebutkan bahwa memindahkan ibu kota negara.
Berarti juga merelokasi satuan-satuannya, senjatanya, serta keluarga dari para personelnya.
Dan ini tidak mudah serta tidak murah.
Iwan Hermawan, Wahyu Ramadan, Jakarta.